Hei, dia teman saya.
Kamu boleh pergi.
Kang, saya dapat si Unang.
Ya, saya di kantor polisi.
Ini perempuan semua.
Iya, emang kenapa?
Kita harus cari yang laki-laki.
Merasa ganteng sendirian.
Saya dikasih harga modal.
Tuh, ada kue balok yang udah matang.
Saya pesenin dorongannya dulu.
Saya tahu Akang.
Masa Akang nggak tahu sama diri sendiri?
Maksud saya, kalau kamu tahu saya.
Sekarang udah enggak.
Saya udah pensiun.
Memangnya di pasar akang pegawai?
Tapi kalau bukan pegawai.
Kok belum diambil kue baloknya?
Nunggu dorongannya dulu.
Tenggorokannya.
Ini Kang Dik Dik.
Disesuaikan itu maksudnya apa?
Mau cari buku apa, Kang?
Pertanyaan saya belum dijawab.
Sebelum saya jawab.
Saya boleh nanya dulu?
Akang keluarga Kang Bahar.
Keluarga Kang Mus.
masih masih di rumah
Tapi saya kan sudah pensiun.
Nggak ikut lagi di bisnis sana.
Saya nggak akan turun kalau ada perang.
Saya udah biasa jadi tukang kue balok.
Kang Mus malahan nggak mau ada perang.
Malah nyuruh yang lain ikut pensiun.
Buat keluarga Kang Bahar.
Keluarga Kang Mus.
Kalau beli buku di sini dapat diskon.
Itu yang tadi Darmaji maksud disesuaikan.
Saya sama keluarga Darmaji.
Punya hutang kebaikan.
Sama Kang Bahar.
Sama Kang Mus.
Intinya semua udah jadi masa lalu.
Masih kerja di toko setan?
Setan sama jin kan saudara.
Saya mengundurkan diri.
Saya mau masuk pelatda tinju.
sudah sudah sudah
Perlu buku-buku tentang wirausaha.
Teman-teman mau kue balok.
Salim dulu nih sama Om Iwan.
Kalau ganteng iya.
Kalau kayak Kang Komar.
Kamu mau apa ke sini?
Temen-temen mau kue balok.

Kamu udah pulang sekolah?
Sekarang lagi di mana?
Kamu mah kebiasaan.
Pulang teh suka mampir ke mana dulu?
Di rumah nggak ada bakso.
Kamu kalau dibilangin jawab aja.
Kalau udah deket rumah, telepon atau SMS ke mama.
di rumah nggak ada orang bapak pergi
Di kantor.
Tempat bikin kicimpring.
Sebetulnya tadi Maila juga.
Cuma nggak lama seperti kalau langsung.
Kalau pakai HP kan sayang pulsa.
Ibu-ibu emang pintar ngatur keuangan ya.
Ada yang bisa kami bantu?
Kamu gak salah orang.
Kasih tahu Darman.
Itu anak buah Jamal yang dulu nyusup ke pasar, bukan?
Tunggu di sini.
Kalau saya atau bekas anak buah saya yang sudah menjadi korban dibutuhkan untuk dimintai keterangan, kami siap.
Kalau nanti dari hasil penyelidikan ternyata saya atau bekas anak buah saya justru yang salah, kami siap bertanggung jawab.
Semua kasus ini saya serahkan kepada pihak kepolisian.
Saya menghindari perang.
Kami akan menangani kasus ini, tetapi tetap dengan mengedepankan asas praduga tak bersalah.
terima kasih sekali
Hei.
mereka bukan omong di masjid
hei dia teman saya
kamu boleh pergi

udah mengungkapin tuh dia
Ya.
Ya, saya di kantor polisi.
Laporan Kang Mus sudah cukup lengkap.
Dari mulai kejadiannya.
Siapa saja yang terlibat.
Sampai kemungkinan motif-motifnya.
Saya melihat ini saling berhubungan.
Termasuk dengan kasus Resti yang sedang kita tangani.
Pelajari lagi laporannya dengan baik.
Kemudian langsung lakukan penyelidikan dan penyidikan.
Apabila bukti-bukti kita sudah cukup kuat.